Yang penting nih ya.
Kita pinter-pinternya kita tobat.
Masa iya kagak diampunin sama Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun.
Ya, mudah-mudahan Allah ngampunin dosa kita deh.
Cuman yang hati gue ini ganjel, tau nggak?
Tapi Haji Sulam yang nanggung perbuatan kita.
Udah gak usah dipikirin.
Mendingan kita terawih dulu.
Nanti pulang dari terawih baru kita pikirin.
Tuh, Bah, lihat tuh, Bah.
Sejak dia bergaul sama keluarganya si Sulam.
Dia kagak pernah denger kata sama kita.
Masya Allah, Mami, kok belum siap-siap sih jam segini?
Terawih bentar lagi mau mulai, Mi.
Alah, udah, lu aja yang pergi sono.
Mami diabsenin aja. Mami gak bisa, lagi halangan.
Masya Allah, Mami.
Kak Tika gimana? Kok belum siap-siap sih?
Kak.
Sama gue sama Mami dem.
Udah, males nih gue.
Ini kan baru awal puasa, Kak.
Ada baiknya juga kita ikutan taraweh.
Biar puasa kita lebih afdol.
Ya elah, bawel banget sih lo. Eh, Ike.
Pokoknya nih ya, kagak ada lagi alasan lu buat kagak ikut terawih.
Maksa banget sih.
Nih, denger ya. Om Sulam lagi di penjara. Abang Robi lagi di rumah sakit.
Kalau gue ikutan terawih, cengin siapa?

Pikiran lu emang udah sableng ya.
yang namanya sholat terawih ngapain lu sempet pautin sama cowok

Cowok.
Ah, udah lah.
Lu kalau misalkan sholat jangan pada bercanda lu.

mati lu jangan jelalatan ngeliat cowok ganteng lu ya kan

Eh Lela, lu berangkat duluan ya ke masjid ya.
Ini babe masih ada urusan ya sama orang atuh.
Yaudah, Be. Iya. Iya. Ingat.

iya be tenang aja
Kenapa jadi masih molor?
kenapa jadi masih molor aja di orang
Bangun, woi. Kebakaran, kebakaran, kebakaran, kebakaran, kebakaran.
Air, mana? Air, air.
Dar, dar, dar. Sengaja gue teriak.

Bar, lu ngerjain aja, Bari.
Lah, kan semalam udah.

Dar, yang namanya sholat tarawih itu.
Dilaksanakan setiap malam selama bulan Ramadan.
Iya. Molor aja lu.
Ya udah bar, Ramadan ini.
Puasa sama tarawehnya, Bar?
Cakep tuh. Gue ikut lo taraweh, tapi gue ganti baju dulu ya.
Hei, jangan lame-lame.
Jangan pakai dobol dulu lo.
Bar, kira-kira lu udah mikirin belum?

Hanya buat ngebebasin Haji Sulam.
Dar, gue juga udah mikirin, Dar.
Cuman gue belum nemuin jalan keluarnya.
Kasian ya Sulam ya.
Orang nggak salah masuk penjara.
Ada aja yang fitnah dia, Bar.
Gue juga kagak habis pikir, Dar.
Orang yang sebaik Haji Sulam.
Masih aja dijahatin sama orang.
Kalau orang baik selalu aja ada cobaannya.
lu tuh ya tar
Ya, Tar.
Kagak ada takut-takutnya.
apa yang ditakutin bro

Gimana sih kalau sampai ada orang yang tahu nih tentang kejadian untuk kecelakaan?
Bisa berapa kita?
Mal, selagi ada yang nanggung perbuatan kita.
mal selagi ada yang nanggung perbuatan kita
Kan udah.
Ada Haji Sulam di penjara.
Kita mah bisa bernapas lega.
mak.
Cuek aja lah.
Terawih lagi mereka.
Pada soalim tuh mereka.
Udah rajin sholat, terawih.
Waduh, status kita di
Kampung kita nih kagak enak.
Emang apa hubungannya kehidupan kita?
Sama kehidupan si Sobari dan si Badar yang pergi ke masjid.
Udah pakai baju koko, pakai peci, mau pergi terawih.
Iya terawih tapi kagak puasa.
Perbuatan lama masih aja dijalanin.
Ya elah, lu kok ngomongnya begitu.
Lu kagak mandang apa ya Haji Muhyiddin sama si Kardun?
Nih, namanya berbuat dosa ya, itu manusiawi.
Yang penting nih ya, kita pinter-pinternya kita tobat.
Masa iya kagak diampunin sama Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun.
Ya, mudah-mudahan Allah ngampuni dosa kita deh.
Cuman yang hati gue ini ganjel, tau gak?
Kita ini nabrak rawun, tapi Haji Sulam yang nanggung perbuatan kita.
Udah gak usah dipikirin, mendingan kita terawih dulu.
Nanti pulang dari terawih baru kita pikirin itu. Yuk.
Ngomong-ngomong, gimana keadaan Wajah Rudia?
Apa udah mendingan?
Alhamdulillah, Mpok udah agak baikan.
Tapi kata dokter, Mpok harus banyak istirahat.
Kasihan bener ya. Mana
Istrinya lagi masuk rumah sakit.
Pak Haji Sulam kudu di penjara.
Alhamdulillah, abangnya juga udah bebas.
Pak Haji Sulam udah bebas.
Haji Sulam udah bebas.
Kok ngeliatnya kayak kagak percaya gitu?
Ya kagak, Rob. Alhamdulillah, saya sangat senang dengarnya.
Akhirnya kebenaran terbuka juga untuk Pak Haji Sulam.
Dar, kita belum sempat ngebesuk Haji Sulam.
Eh, dianya udah bebas dari penjara. Alhamdulillah.
Yang penting Haji Sulam udah bebas, Bang. Ya.
Amin. Terima kasih banyak.
Bang Badar, Bang Sobari, Pak Sultani.
Tapi Haji Sulam sehat-sehat aja kan, Bi?
Alhamdulillah sehat semua.
Yang penting Pak Haji Sulamnya udah bebas ya enggak.
Bagus lah kalau begitu. Ayo. Eh.
Bagaimana kabar Abah sama Umi Rum?
Alhamdulillah udah agak baikan, Umi.
Syukurlah kalau begitu, Umi senang dengarnya.
supulla suhu maman selalu cerita